Penyelidikan masih terus digelar setelah jatuhnya pesawat maskapai Fly Dubai pada Sabtu dini hari waktu Rusia.
Duka dan simpati terus mengalir dari berbagai masyarakat Rusia.
Dipimpin oleh Patriark Kirill, Gereja Ortodoks Rusia menggelar doa bersama bagi para korban kecelakaan pesawat jatuh di kota Rostov-on-Don pada Sabtu dini hari waktu setempat.
Seluruh 62 penumpang dan kru dinyatakan tewas meskipun pihak berwenang masih belum mengumumkan dugaan penyebab kecelakaan tersebut.
Pihak berwenang Rusia yakin faktor cuaca buruk berperan dalam peristiwa jatuhnya penerbangan FZ981 milik Fly Dubai.
Pesawat Boeing 737-800 ini tidak bisa mendarat di Bandara Rostov-on-Don karena angin kencang dan jarak pandang yang terbatas.
Para warga kota Rostov-on-Don membawa berbagai benda ke terminal bandara sebagai bentuk duka cita mereka atas kecelakaan penerbangan.

Fly Dubai, bandara kota Rostov-on-Don masih akan ditutup setidaknya hingga Senin untuk keperluan penyelidikan. Badan Penyelidikan Rusia juga menimbang berbagai kemungkinan penyebab lain seperti kesalahan kru maupun kegagalan teknis.